Kita beralih ke informasi lain, surat penghentian penyidikan atau SP3 kasus percakapan mesum Rizieq Shihab di Polda Metro Jaya sudah diterbitkan.
Seperti dikutip dari cnnindonesia.com, kuasa hukum Rizik Syihab, Kapitra Ampera mengaku bahwa SP3 dari kepolisian sudah diterima Rizik.
Kapitra menganggap SP3 ini sebagai hadiah istimewa di saat Lebaran yang telah memberikan kefitrahan atas praduga yang ditujukan kepada Rizik.
Apresiasi juga disampaikan kepada Kapolri Jenderal Tito Karnavian yang dinilai telah bertindak dan bekerja sesuai dengan ketentuan hukum yang berlaku di Indonesia.
Melalui rekaman video yang diunggah di akun Facebook Front TV pada 15 Juni 2018, Rizieq mengucapkan apresiasi kepada pemerintah, dalam hal ini adalah Polri yang diklaim telah menyampaikan langsung SP3 itu kepada salah satu pengacaranya, Sugito Atmo Prawiro.
Proses hukum itu dilaksanakan, lalu di tingkat penyidikan tidak ditemukan alat bukti yang kuat dan meyakinkan seseorang bisa dijadikan tersangka.
Maka undang-undang juga memberikan kewenangan kepada kepolisian untuk menerbitkan atau menghentikan penyidikannya.
Itu yang selalu kita sebut SP.